Era industri 4.0 membuka kesempatan bagi industri kreatif terutama level kecil dan menengah untuk mengembangkan bisnisnya dengan dukungan teknologi terkini.
Agar semakin berdaya saing, Kementerian Perindustrian menginisiasi berbagai program bagi pelaku industri kreatif untuk berkompetisi di era ekonomi digital.
Salah satunya melalui penyelenggaraan pendidikan, pelatihan, industri, dan co-working space di bidang animasi, kerajinan, dan juga peran seni.
Selengkapnya kita bergabung langsung dengan koresponden CNN Indonesia, I Gede Nyoman Wiryadinata di Balai Diklat Industri Denpasar, Bali.
Selamat siang, Nyoman, ada event yang sangat menarik sekali hari ini. Mungkin bisa diceritakan, diberikan gambaran apa yang tengah berlangsung saat ini di sana.
Ya, benar sekali Elvira, kalau kita lihat suasana di Balai Diklat ini sangat ramai sekali.
Sedikitnya ada 500 peserta yang mendaftar secara online untuk bisa.
Mengikuti acara Meet Up CNN Indonesia bersama yang bekerja sama dengan Kementerian Perindustrian.
Mereka berasal tidak hanya dari kaula muda, mahasiswa, namun juga ada kalangan dosen, termasuk juga para pebisnis pemula, startup.
Yang juga hadir tidak hanya mengikuti, berbagi, sharing dengan para finalis yang ditampilkan.
Namun juga memamerkan hasil-hasil karya ataupun startup yang sudah dan akan mereka kembangkan di kemudian hari.
Nah, di sini juga tadi kementerian dalam hal ini Menteri Airlangga Hartarto juga menyampaikan bagaimana Kementerian Perindustrian untuk menyiapkan menghadapi era revolusi yang keempat.
Bagaimana kementerian akan menyiapkan untuk mendidik ataupun melatih sekitar 4.000 orang kaula muda dalam menghadapi revolusi.
Yang keempat tersebut. Nah, mumpung Bapak Menteri belum sibuk sekali dan belum kabur dari lokasi, saya akan berbicara atau berbincang dengan Pak Menteri.
Pak Menteri, bagaimana Pak Menteri melihat kesiapan ataupun bagaimana Pak Menteri melihat generasi muda kita menghadapi revolusi industri yang keempat ini, Pak?
Jadi hari ini dibuat acara di Bali Creative Innovation Center yang disponsori oleh Kementerian Perindustrian.
Ini untuk menunjukkan.
Program Bapak Presiden Jokowi untuk menumbuhkan entrepreneurs-entrepreneurs baru.
Hari ini ada testimoni dari dua entrepreneurs, yaitu Mbak Indah yang mendorong didirikannya pot coklat di Bali, dan yang kedua Mas Gede yang juga dari Studio 70.
Kebetulan Mas Gede ini, Mas Bagus ini mengikuti program yang didorong oleh Kementerian Perindustrian.
Sehingga mereka sharing pengalaman.
Sharing passion sama seluruh peserta.
Dan peserta ini daftarnya online.
Dan juga kegiatan ini juga dibuat untuk menunjukkan produk-produk small and medium enterprise atau startup-startup untuk dipamerkan di sini.
Sehingga komitmen Pak Presiden untuk mendorong usaha kecil, menengah, dan koperasi itu betul-betul didorong.
Dan kita ingin menggetuk tularkan, ingin agar para generasi.
Muda terinspirasi oleh kegiatan-kegiatan semacam ini dan pemerintah sendiri mempunyai target.
Di Kementerian Perindustrian ada 4.000 entrepreneurs dari startup.
Kemudian secara nasional kita mengharapkan ada 4 juta entrepreneurs yang akan didorong.
Dalam 5 sampai 10 tahun ke depan.
Kemudian apa Pak kebijakan yang disiapkan menghadapi revolusi keempat ini, Pak?
Ya, pertama pemerintah memfasilitasi. Jadi ini Bali Creative Innovation Center adalah
Fasilitasi pemerintah di mana para entrepreneurs itu tinggal datang bawa badan.
Jadi komputer, laboratorium, jaringan, semua tempat listrik disediakan oleh pemerintah.
Sehingga silakan dipakai sampai startup itu jadi.
Nah, ini salah satu contoh.
Berikutnya tentu ada program-program semacam finance.
Teknologi atau support untuk permodalan.
Yang ketiga tentu pelatihan-pelatihan.
Keempat tentu terkait dengan produk.
Nah, pemerintah akan bantu untuk standarisasi dan juga dorong kualitas dari produk itu sendiri.
Terima kasih, Pak Menteri.
Itu dari kementerian.
Nah, saya juga ingin tahu nih, mereka yang ikut ini tidak hanya dari mahasiswa.
Namun juga tadi saya lihat ada yang sudah berhasil menciptakan startup yang kemudian dipasarkan.
Kepada para seller ataupun penjual yang akan menjual produk produknya.
Salah satunya adalah Mas siapa?
bisa berdiri mas
Anda kan sudah, artinya sudah berhasil, sudah menjalankan bisnis, pelaku bisnis lah.
Kemudian kenapa ikut acara Meet Up CNN dengan apa ya bekerja sama dengan Kementerian Perindustrian seperti ini?
Apa yang Anda dapatkan lagi?
Oke, tentu saja sih ya.
Jadi kenapa ya walaupun kita sudah juga udah bisnis sudah running.
Habis itu juga kenapa kita selalu ikut event-event seperti ini?
Tentunya juga saya pengen belajar lebih banyak.
Dan juga tadi ada Pak Menteri, saya belajar tentang bisnis.
Dan juga dari teman-teman yang sudah lebih mapan daripada yang sudah saya bangun sekarang bisnisnya.
Ada Bli Dode, ada Mbak Indah, dan juga nanti ada Mas Lembu.
Ada juga dari influencer.
Jadi yang pengen saya cari itu adalah pengalaman, apa namanya juga pengetahuan dan juga teman-teman dan juga networking seperti itu sih.
Oke, terima kasih.
Ya, di sesi kedua nanti masih ada dua pelaku bisnis.
Artinya ada dua anak muda yang juga akan berbagi pengalamannya bagaimana dia memulai.
Kemudian bagaimana dia tetap mengembangkan bisnis bisnis startup yang sudah dijalankan.
Nanti para peserta harus tetap semangat untuk mengikuti acara ini.
Iya, kembali ke Anda, Elvira.
Baik, menarik sekali event di sana hari ini.
Nyoman, terima kasih informasi Anda langsung dari Bali.